Bahwa yang saksi ketahui setiap Ibu Putri Candrawati pergi dengan diantar dan dikawal oleh almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Saksi tidak pernah ikut mendampingi atau menemani.
Namun yang biasa diajak oleh Ibu Putri Candrawati adalah Susi.
Selanjutnya terdakwa Ferdy Sambo.
Bagaimana atas keterangan saksi ini?
Yang mulia, karena ini ART, sepertinya tugas ADC itu kan tidak diketahui.
Seperti ADC saya hanya Daden, tapi kan ada beberapa.
Jadi mungkin karena pengetahuan terkait dengan ADC ini kemudian jadi tidak lengkap sebenarnya.
Terdakwa Putri Candrawati.
Mohon izin yang mulia, mungkin hanya tadi mengkelirkan saja bahwa Yosua bukan ADC saya tetapi driver saya.
Lanjutkan, saudara penuntut umum.